Ya, dalam pola hidup sehat memang tidak hanya sebatas menjaga pola makan dan olahraga saja.
Rakyat yang memaksa majority yang pro status quo supaya mengubah itu.